Seorang laki-laki di Ngawi diduga tewas mengenaskan akibat bakar diri.
Sebelumnya dia terlibat pertengkaran dengan sang istri.
Dan bahkan sempat mengajak istrinya untuk mati bersama.
Tangis histeris Sumarni pecah setelah melihat kondisi Hasan.
Suaminya tewas dengan tubuh terbakar di dalam rumahnya di Desa Walikukun, Kabupaten Ngawi.
Pria 57 tahun ini diketahui tewas setelah rumahnya yang terbakar.
Berhasil dipadamkan warga.
Warga menduga Hasan tewas sebab bunuh diri dengan cara membakar rumahnya.
Istrinya mengaku malam sebelumnya lari dari rumah lantaran diajak bunuh diri oleh Hasan.
Ditutup sama kain karena dirasa kemaluan orang itu kelihatan.
Dari hasil penyidikan polisi yang datang ke TKP.
Api yang membakar sebagian rumah korban berasal dari mesin pompa air di kamar mandi.
Untuk posisi rumah, begitu masyarakat mau masuk itu terkunci semua.
Baik yang pintu depan maupun belakang untuk bagi semua.
Akhirnya terpaksa dilakukan.
Hingga saat ini polisi masih belum bisa memastikan penyebab kematian korban.
Apakah benar sebab bunuh diri atau sebab lainnya. Inam Tohari, Ngawi.